Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Viva Yoga berharap Partai Demokrat bergabung ke Koalisi Indonesia Maju pada pemilu 2024.
Demokrat yang memiliki sejarah berkoalisi dengan PAN dan Gerindra dinilainya mampu berkolaborasi dengan baik.
Menurut Waketum PAN, jika Partai Demokrat bergabung ke Koalisi Indonesia Maju, kekuatan basis konstituen koalisi akan semakin besar.
Untuk itu PAN berharap Demokrat dapat segera menentukan langkah politiknya untuk bergabung pada koalisi pendukung Prabowo Subianto. Putusannya kepada Mahkamah Konstitusi karena keputusan MK itu bersifat final dan mengikat.
Sebagai bacapres pada 2024. Saat ini Koalisi Indonesia Maju terdiri atas PAN, Gerindra, dan Golkar.
Serta dua partai di luar parlemen, yakni Gelora, Partai Bulan Bintang, dan Garuda.
Partai Amanat Nasional berharap agar Partai Demokrat bisa ikut bergabung di Koalisi Indonesia Maju.
Pertama, kita punya pengalaman di Pilpres yang lalu, di mana PAN, Demokrat, Gerindra bergabung menjadi satu.
Dan waktu itu kita belum berhasil.
Insya Allah kalau Partai Demokrat bergabung, insya Allah kalau diridhoi Tuhan kita akan bisa berhasil memenangi.
Yang kedua, karena bergabungnya Partai Demokrat ini.
Harapan kita akan bisa menambah basis konstituen partai.
Karena di setiap anggota koalisi memiliki basis konstituen sendiri-sendiri.
Jika seandainya Partai Demokrat bergabung, maka akan menambah kekuatan basis konstituen.
Dan itu akan menambah suara dan menambah peluang untuk bisa memenangi Pilpres 2024.